Kita ke informasi selanjutnya, operasi penertiban lalu lintas kembali mendapati anak-anak di bawah umur berkendara tanpa SIM, tanpa surat kendaraan, tanpa helm.
Pelanggarannya lengkap, semuanya dilanggar.
Alasan yang paling banyak dikemukakan jika tertangkap adalah karena jarak yang dituju dekat, bahkan ada juga yang mengatakan justru disuruh orang tuanya.
Wah, orang tuanya nih yang tampaknya harus bertanggung jawab ya, anak di bawah umur.
Hari ke-10 operasi Patuh Telabang di Palangkaraya ditemui sejumlah pelanggaran lalu lintas.
Seorang siswi kelas 1 SMP ditilang karena mengendarai sepeda motor tanpa surat izin mengemudi, STNK, dan tidak menggunakan helm.
Memasuki hari ke-10 razia, sudah 5.000 surat tilang diberikan pada pelanggar lalu lintas.